Di tengah derasnya penolakan warga Surabaya terhadap pencalonan Tri Rismaharini,
Sebagai calon gubernur DKI Jakarta, ada sejumlah elemen Surabaya yang justru mendukung.
Mereka meminta Risma maju agar Jakarta menjadi lebih baik.
Dukungan datang dari politikus PKB sekaligus anggota DPR RI Arzeti Bilbina.
Mantan model ini mendukung sepenuhnya Tri Rismaharini maju menjadi calon gubernur DKI Jakarta.
Model kepemimpinan Risma dianggap cocok untuk membangun Jakarta.
Hal senada juga diungkapkan Ketua Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Surabaya, Ahmad Muhibbun Zuhri.
Ia sangat mengapresiasi keinginan warga Jakarta yang ingin mengusung Risma maju pada Pilkada DKI nanti.
Mungkin beliau juga diminta oleh masyarakat atau warga Kota Jakarta sendiri untuk memimpin agar Jakarta menjadi lebih baik lagi gitu. Tapi kita belum tahu ya, nanti kita lihat. Ini kan hanya pembicaraan saja, belum ada deklarasi.
Selain itu, dukungan pada Risma untuk maju dalam Pilgub Jakarta juga datang dari Aliansi Pemuda Surabaya Jakarta.
Dan Komunitas Santri Surabaya.
Mereka menggelar aksi di Taman Bungkul, Surabaya dengan membentangkan poster dan spanduk.
Bu Risma kalau bagi saya adalah seorang pemimpin yang profesional dan sangat.
Berkualitas dalam memajukan Surabaya.
Surabaya tentu sekarang menjadi salah satu ikon dunia dan Bu Risma memiliki kapasitas dan kapabilitas yang mumpuni untuk Indonesia.
Sampai saat ini Risma masih menolak dicalonkan sebagai bakal calon gubernur Jakarta.
Selain masih terikat sumpah jabatan sebagai wali kota Surabaya, pekerjaan rumah Risma juga masih banyak yang belum selesai.